Tony dendam sama Bubun.
Kalian tahu waktu terminal diambil alih Cecep.
Tony tetap berpihak ke Bubun.
Selama Bubun di penjara.
Tony juga yang bergerak.
Supaya Bubun nggak kehilangan kekuasaannya.
Merasa kesetiaannya nggak berguna.
Dia ditendang Bubun keluar terminal.
Saya kemarin dihajar bos bubun.
Jangan nyerah dulu.
Saya udah minta bantuan Kang Darman.
Sekarang kalian fokus ke Bubun.
Karena dia mempermainkan kita.
Berani ingkar janji.
Dan yang pasti.
jail butterfly menyittenger hal ini tidak berakhir di belanda
Willy masih dikejar anak buah Darman.
Bilang, dia nggak perlu lagi nyuruh orang lain buat ngejar Willy.
Bilang udah gak nyuruh orang buat ngejar Willy.
Cuma sekedar buat mancing Willy keluar.
Kenapa kamu belum datang?
Kamu kemarin waktu kita ketemu memang udah ngaku kalau kamu itu pengangguran, miskin.
Tapi masa kamu gak ada uang sama sekali buat ongkos?
Kamu itu ke sini buat dapat kerjaan.
Saya kemarin kecopetan.
Dia nggak bisa datang hari ini.
Gak ada ongkos.
Kok bagus, Bos?
Seorang calon copet kecopetan itu bagus.
Peristiwa naas itu akan menumbuhkan dendam di hatinya.
Kelak, ketika dia menjadi copet, dia akan menjalani profesinya dengan penuh semangat pembalasan.
Gak usah buru-buru. Gak usah hari ini. Boleh besok atau lusa.
Setelah dia mendapatkan pinjaman dari keluarga, saudara, atau tetangga.
Setelah dia mendapatkan ongkos untuk ke sini, dia bakal datang.
Kalau yang sudah berapa kali bilang mau datang ke sini tapi nggak jadi, gimana kabar?
Saya udah gak kontak lagi.
Saya udah kecewa, malas kontak lagi sama dia.
Ingat, pepatah mengatakan.
Jin Pangkal Pandai.
Itu artinya malas pangkal bodoh.
Kamu jangan males, nanti kamu bodoh.
Kontak dia, suruh datang hari ini.
Kamu tahu dari mana HP-nya nggak diangkat? Kan.
Nggak dijawab itu bukan berarti HP.
Nya nggak diangkat. Mungkin aja HP.
Saya tahu. Coba kamu telepon lagi.
Lagi sibuk nggak?
Kang Cecep mau ketemu aku.
Dia nanti mau ditemenin Kang Ujang.
Kamu mau nemenin aku nggak?
Kamu di rumah?
Nanti aku jemput.
Aku kabarin lagi begitu aku mau jalan.
Udah tiga kali saya telpon.
Nggak diangkat, nggak dijawab.
Mungkin dia gak dengar karena HP-nya di silent.
Atau mungkin juga dia sedang sibuk.
Ada 3 miss call di HP-nya.
Kalau memang dia masih mau kontak sama kamu.
Dia pasti bakal telepon balik.
Berdua operasi dulu.
Temen kamu jadi datang ke sini?
Yang mau ngegeser dia.
Tony minta bantuan kita.
Jatah kita dari terminal, dia yang ngurus.
Tony dendam sama Bubun.
Kalian tahu waktu terminal diambil alih Cecep.
Tony tetap berpihak ke Bubun.
Selama Bubun di penjara, Tony juga yang bergerak.
Supaya Bubun nggak kehilangan kekuasaannya.
Merasa kesetiaannya nggak berguna.
Dia ditendang Bubun keluar terminal.
Saya kemarin dihajar bos bubun.
Jangan nyerah dulu.
Saya udah minta bantuan Kang Darman.
Sekarang kalian fokus ke Bubun.
Karena dia mempermainkan kita.
Berani ingkar janji.
Dan yang pasti ada uangnya.
Jangan kecopetan lagi.
Tadi nelpon saya.
Baru lihat HP.
Pantesan badan kamu bagus.
Ah, saya jadi malu.
Gimana soal mau kerja di biro jasa pemindhan uang?
Kalau masih minat.
Bisa ketemu bos saya hari ini?
Saya hari ini udah ada janji.
Mau ketemuan sama temen.
Saya telepon teman saya dulu.
Apa enggak jadwal ketemuannya?
Lagi sibuk gak?
Yang ngajak kerja di biro jasa pemindahan uang.
Bisa bantu ngejebak dia.
Ngejebak bos saeb.
Jangan hari ini.
Saya udah ada janji.
Jadwal ketemuan sama teman saya.
Ternyata nggak bisa diundur.
Besok aja ya.
Di jalan depan kafe.
Kerja, ada masalah. Masalah.
Tadi taunya waktu mau bayar angkot, dompet aku udah nggak ada di tas.
Supirnya bilang nggak usah bayar, terus pergi. Aku malu.
duduk kamu tunggu dulu di sini